Sementara itu, Satuan Narkoba Polres Bogor menggerebek tempat pembuatan narkoba jenis ekstasi di kawasan Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Tiga pelaku digelandang berikut alat cetak dan ribuan butir ekstasi siap edar.
Tiga pelaku tak berkutik saat terpergok memproduksi ribuan butir ekstasi di dapur kontrakan di kawasan Cibinong.
Penyergapan ini merupakan buntut dari penangkapan belasan bandar pemasok narkoba di kawasan Jabodetabek.
Mereka langsung digelandang petugas ke markas Polres Bogor, berikut barang bukti ekstasi, bahan baku, dan mesin cetak obat.
Dalam beraksi, ketiga pelaku meracik sabu-sabu impor yang dicampur obat keras kemudian dicetak menjadi ekstasi hingga 1.000 butir per hari.
Kami mengungkap tempat produksi ya, alias home industry.
Industri yang menjadi tempat produksi di mana alat produksinya ini dipesan dari luar, dibuat di Indonesia.
Setelah itu dapat menghasilkan narkoba jenis ekstasi.
Mesin pencetakan ini juga sehari dapat menghasilkan sekitar 500 butir.
Hingga kini petugas masih mendalami dugaan sindikat produsen ekstasi antar kota besar.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal berlapis dengan ancaman hukuman seumur hidup atau pidana mati.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.